Yosi Sutoyo, karyawan swasta berusia 47 tahun,
Sempat mencari informasi tentang daftar tunggu haji reguler.
Namun setelah tahu harus menunggu puluhan tahun.
Dan mengingat umurnya yang hampir kepala lima.
Dia dan istri memutuskan memilih berangkat haji melalui jalur haji khusus.
Meski harus merogoh kocek cukup dalam.
Yaitu seharga 17.000 dolar Amerika Serikat per orang.
Yosi yang mendaftar sejak akhir 2022 ini.
Merasa harga tersebut masuk akal.
Selain dijanjikan fasilitas kelas VVIP,
Antrian 6 tahun pun dirasa masuk akal.
Namun yang paling utama baginya adalah.
Memeriksa kredibilitas Biro Penyelenggara Haji Khusus.
Yang penting adalah bahwa travel itu punya izin.
Kita kan bisa cek ya di websitenya dia.
Itu betul apa enggak di Kemenag.
Memang ada izin seperti itu.
Yang jelas hati-hati.
Karena apa pun kan barusan ini kita juga tahu bahwa.
Biaya untuk ONH Plus itu ada kenaikan.
Sekitar 123 juta ya.
Tapi yang pasti jangan tergiur yang di bawah itu.
Karena apa pun yang ditetapkan pemerintah, batas yang saya.
Mungkin menurut kami itu batas paling bawah.
Tidak mungkin lah diabetes yang lebih bawah lagi.
Haji khusus menjadi opsi yang cukup menjanjikan.
Bagi calon jemaah yang mendambakan beribadah haji.
Selain antrian yang lebih cepat,
Fasilitas yang didapat pun menggiurkan.
Seperti hotel yang dekat dengan Masjid Nabawi di Madinah.
Dan lokasi yang dekat dengan lempar jumroh di Mekah.
Hal ini nampak dari tidak berkurangnya animo pendaftar Haji Plus ini.
Menurut Eri Setiawan, Direktur Mozaik Jawa Timur,
Salah satu agen yang melayani umroh haji, animo jemaah makin tinggi.
Hal ini terbukti sudah lebih dari 100 orang yang siap berangkat haji khusus tahun ini.
Ini juga menghimbau ke jamaah.
Dan terima kasih kepada pemerintah kemarin yang telah mengumumkan.
Untuk batas minimal, yang artinya itu adalah harga aman.
Untuk kita bisa.
Menunaikan ibadah haji dengan fasilitas plus.
Jadi kalau ada yang menawarkan di bawah itu.
Otomatis itu kita pastikan tidak aman.
Dan jamaah wajib untuk hati-hati dan waspada.
Pemerintah telah menetapkan minimal biaya perjalanan ibadah haji khusus tetap.
Sebesar 8.000 dolar Amerika atau sekitar 123 juta rupiah.
Untuk setoran awal ditetapkan 4.000 dolar Amerika.
Atau sekitar 61 juta rupiah.
Jikalau ada yang mengiming-iming bisa memberangkatkan haji khusus.
Di bawah harga yang ditetapkan pemerintah.
Jamaah harus berpikir dua kali untuk mendaftarkan diri.
Ke agen pemberangkatan Haji Plus tersebut.
Ganjar Wicaksono, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.